Kamu bicara pelan-pelan baik-baik sama Andin.
Be a gentleman, gak ada salah.
Kamu kenapa sih, Mas?
Kamu cerita ke Om Irfan.
Ya mungkin aja dia bisa bantu, Mas. Dia kan juga banyak kenalan.
Kenapa nggak tanya saya dulu?
Kenapa nggak tanya?
Kalau sampai orang-orang tahu gimana?
kamu tau ini kan naib
Keluarga saya akan dipermalukan di depan media.
apa kamu pikir sampai situ ma
Tapi aku percaya sama Om Irfan.
Kamu juga percaya kan sama Om Irfan?
Dia satu-satunya omaku kok.
Dan aku rasa dia nggak mungkin ngomongin aneh-aneh sama orang lain.
Bisa dipertanggungjawabkan nggak?
Bisa atau enggak?

Aku telepon Om Irfan dulu ya.
Aku batalin.
Aku gak jadi minta tolong ke Om buat cari keluarga Jessica.
Makasih ya, Om.
Andin kenapa berubah pikiran ya?
Apa mereka sudah suruh orang untuk cari tahu?
Itu Pak Bos, Andin katanya mau makannya di kamar aja.
Soalnya kepalanya agak pusing.
Jadi mau istirahat di kamar.
Andin pasti masih ngambek sama gue.
Mama cuma lagi kecapean aja.
Soalnya kan lagi ada di bayi.
Jess mau ambil makanan buat mama dulu ya.
Permisi, Pak Bos. Bu Bos.
Nanti kamu habis makan, kamu samperin Andin kamar ya.
Kamu bicara baik-baik sama dia.
Jangan biarin istri kamu sedih berlarut-larut.
Biar mama gak sakit.
Kamu pasti penasaran kenapa Dennis bisa sama saya.
Kamu tunangannya bukan?
Coba kamu lihat ini.
Aku cinta.
Aku mau.
Aku.
Aku mau.
Aku jijik. Aku jijik.
Tadi perempuan namanya Jessica.
Jessica itu anak saya.
Tentang apa yang sudah lo lakuin ke Jessica.
Karena keluarga Jessica nggak akan ngelepasin lo.
Kamu tahu nggak kenapa Jessica bisa seperti itu?
Atau mungkin lebih tepatnya.
Siapa yang bikin Jessica seperti itu?
Jessica diperkosa 7 tahun yang lalu.
Dan sampai sekarang.
Gak mungkin Dennis ngelakuin itu.
Dia pria baik-baik.
Dan saya tahu dia gimana.
Tapi apa buktinya?
Buktinya kalau tunangan saya yang ngelakuin semua itu, Pak.
Kalau cuma omongan doang.
Orang juga bisa berbohong.
Atau mungkin ada orang yang wajah mirip sama dia.
Kalau kamu gak percaya gak apa-apa.
Gimana kalau kita bikin sebuah kesepakatan?
Saya akan bawa kamu untuk ketemu Dennis.
Dan saya persilahkan untuk kamu tanya.

Tentang cerita saya tadi.
Kalau Dennis mengakui perbuatannya.
Kamu nggak boleh lapor polisi.
Tapi kalau dia tidak mengakui perbuatannya.
Kamu boleh lapor polisi.
Sampai jumpa.